Kita ke informasi lainnya, Presiden Joko Widodo meresmikan pabrik SMK yang berada di Boyolali, Jawa Tengah.
Dalam sambutannya, Jokowi mengajak agar masyarakat mendukung industri mobil anak bangsa.
Agar bisa bersaing dengan pabrikan mobil lainnya.
Pabrikan mobil Solo Manufaktur Kreasi berada di Desa Demangan, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah.
Pabrik ini diresmikan langsung oleh Presiden Jokowi yang didampingi oleh Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto.
Dan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi Jumat siang.
Pabrik SMK dikelola oleh PT Solo Manufaktur Kreasi SMK yang juga berperan sebagai pemegang merek.
Fasilitas ini luasnya 12.500 meter persegi dan dibangun di atas lahan 115.000 meter persegi.
Di pabrik ini terdapat proses produksi seperti perakitan kendaraan, pengecatan, sampai pengetesan.
Nilai investasi yang digelontorkan untuk pabrik ini.
Diklaim sebesar 600 miliar rupiah.
Kapasitas produksi pabrik dikatakan mencapai 18.000 unit per tahun.
Itu berarti 1.500 unit per bulan atau sekitar 50 unit per hari.
Dalam pidatonya, Jokowi bicara keberadaan pabrik SMK bisa menimbulkan dampak positif buat perekonomian Indonesia.
Brand dan prinsipalnya Indonesia. Brand dan prinsipal Indonesia. Ini adalah merek kita sendiri yang sudah dirintis kurang lebih 10 tahun yang lalu oleh para teknisi, oleh anak-anak SMK.
Ada inisiator-inisiator yang dulu saya kenal, ada di sini semuanya.
Tetapi yang namanya membuat mobil itu kan hanya tidak memproduksi saja.
Tetapi juga bagaimana menjualnya.
Salah satu inisiator mobil SMK adalah Sukiat, seorang pengusaha dari Klaten.
Dirinya merasa bangga bahwa impiannya sebagai inisiator akhirnya mobil ini bersaing di pasaran.
Tidak apa-apa, ini kan sudah terwujud juga. Saya sebagai inisiator.
Jadi bisa jadi ada inisiator, ada yang beli, ada yang industri.
Nah, ini salah satu sudah diproduksi.
Udah produksi kan tinggal nanti yang beli.
Yang beli kan banyak.
Jadi kan buat mobil itu nggak gampang.
Tapi dengan perjalanan jauh toh jadi juga kan.
Bangga, saya bangga sekali.
Bukan apa yang kudapatkan, tapi apa yang kupersembahkan kepada bangsa dan negara.
Selain meresmikan pabrik, PT SMK juga memperkenalkan model pertama yang diproduksi massal.
Yaitu pickup bernama Bima.
Ada dua pilihan mesin kendaraan.

Di pasar otomotif nasional, Bima bakal bersaing dengan produk Jepang.
Yaitu Suzuki Carry dan Daihatsu Grand Max.
Direktur SMK Edi Wirajaya mengatakan bahwa SMK bukan mobil nasional.
Namun mobil produksi Indonesia.
Kartika Bagus, Boyolali, Jawa Tengah.